Sedikit insiden di Asia Plaza, pohon tumbang.
Keluarga pengunjung yang terjebak ranting pohon patah di wahana wisata air Kota Tasikmalaya, Jawa Barat.
Sejumlah aparat kepolisian, TNI, dan BPBD yang sedang patroli protokol kesehatan bersama warga.
Langsung berusaha mengevakuasi korban yang tertimpa.
Meski kolam dangkal, petugas sempat kesulitan melakukan penyelamatan.
Karena terhalang ranting pohon yang cukup besar.
Sebanyak 5 orang terluka termasuk anak-anak.
Salah satunya ibu rumah tangga yang mengalami retak di bagian punggung.
Para korban dievakuasi menuju rumah sakit.
Sementara di Kebumen, liburan awal tahun baru di Kebumen Minggu sore berujung duka.
Dua orang anak di Kebumen, Jawa Tengah hilang saat tengah berenang di Pantai Suwuk.
Keduanya dinyatakan hilang setelah terseret ombak besar.
Sebelumnya, rombongan
Wisatawan yang terdiri dari 7 anak-anak dan 2 orang dewasa.
Tengah berenang di Pantai Suwung.
Karena terlalu ke tengah, ketujuh anak tergulung ombak.
Tim gabungan Basarnas Cilacap, TNI, Polri bersama warga Minggu malam.
Berhasil menemukan satu dari dua korban hilang terseret ombak Pantai Suwuk.
Kebumen, Jawa Tengah.
Korban ditemukan dalam keadaan sudah tidak bernyawa di Pantai Ceriwik.
1,5 km dari lokasi kejadian.
Hingga Senin siang, proses pencarian korban lainnya.
Masih terus dilakukan tim gabungan.
Di Sukabumi, Jawa Barat, polisi berusaha menyelamatkan Muhsin.
Bocah 8 tahun yang terseret ombak setelah jatuh dari karang.
Di Pantai Karanghau, Cisolok, Minggu sore.
Korban yang lepas dari pengawasan orang tuanya ini sempat pingsan.
Karena meminum banyak air laut.
Muhsin akhirnya selamat dan dibawa ke rumah sakit.
Polisi mengimbau warga untuk waspada pada ombak besar di sore hari.
Di Surabaya, Jawa Timur, seorang pelajar kelas 9 ditemukan tim SAR.
Dalam kondisi tidak bernyawa di Kalijagir.
Saat ditemukan, kondisi tubuh korban tersangkut lumpur di dasar sungai.
Peristiwa ini terjadi pada Minggu sekitar pukul 10.30 siang.
Saat itu Firman dan satu orang rekannya berenang bersama di Kali Jagir.
Kedua bocah ini tiba-tiba hanyut dan menghilang.
teman teman korban lalu menemukan tim besar yang berada di dalam kondisi

Salah seorang korban berhasil diselamatkan, sementara Firman terbawa arus sungai.
Korban akhirnya ditemukan tim penyelam yang melakukan penyisiran di sepanjang Kali Jagir.
Tim Liputan CNN Indonesia.